Informasi selanjutnya, Saudara, polisi menangkap tiga pelaku pembunuhan perempuan yang jenazahnya ditemukan dalam plastik di Sukoharjo, Jawa Tengah.
Ketiga pelaku berstatus pelajar dan mahasiswa dan teman korban.
Mereka telah merencanakan pembunuhan untuk menguasai harta korban.
Salah satu pelaku yang menjadi otak pembunuhan terlilit utang Rp1,5 juta.
Setelah melakukan pembunuhan, ketiga pelaku mengambil dompet, ponsel, dan sepeda motor korban.

Salam.
Sebelumnya warga desa Jatisobo, Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah digemparkan dengan penemuan jenazah perempuan di parit di salah satu lahan perkebunan warga.
Jenazah ditemukan terbungkus plastik dan diduga menjadi korban pembunuhan.
Korban langsung dibawa polisi ke RSUD Muwardi Solo untuk diotopsi.
Batunya juga. Dimasuknya dulu aja, batunya di sini. Hati-hati, hati-hati, Bu, hati-hati. Salam salam.